Gak mungkin. Ibu pasti salah orang. Ibu kamu namanya.

Ibu siapa? Saya
Anda bukan ibu saya.
Ya, memang kita belum saling kenal.
Tapi kita sudah pernah berjumpa.
Ibu adalah hanya seorang manusia yang ingin menolong kamu, Nak.
Tolong jangan bicara seperti itu lagi sama saya.
Saya udah capek mendengarnya.
Gak ada manusia di dunia ini.
Yang mau membantu tanpa ada alasan di balik itu.
Saya nggak mungkin bisa berada di dalam penjara.
Dan juga di rumah bordil yang mengerikan itu.
Sayang, Ibu tahu kalau kamu sering mengalami.
hal yang tidak bisa dikendalikan
Tidak kamu inginkan.
Tapi itu bukan berarti kamu akan mengalami hal itu terus-menerus.
Dan kamu harus percaya.
Tidak semua orang sama seperti yang kamu kira.
Hanya orang-orang yang tidak beriman.
Yang ingin menyakiti dan menjerumuskan kamu.
Saya percaya dan menyerahkan semuanya kepada Allah.
Tapi kenapa, Bu?
Kenapa Allah membiarkan ini semua terjadi sama saya?
Apa yang kamu alami.
Entah itu kemarin ataupun hari ini.
Anggap itu sebagai cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak semua orang loh dikasih cobaan.
Kalau Allah memberikan cobaan.
Itu artinya kamu dianggap lebih kuat daripada manusia lain.
Seharusnya kamu justru harus bersyukur.
Itu artinya Allah masih membukakan pintu hidayahnya buat kamu.
Malam itu, ketika ibu melihat kamu berjalan sendirian di depan masjid.
Ibu yakin bahwa kamu adalah orang yang dikirim Allah untuk ibu.
Dan masuk menjadi bagian dalam hidup ibu.
Masjid malam itu ibu.
Dan laki-laki yang memukuli orang-orang itu?
Adalah anak ibu.
Tapi bukankah malam itu ibu gak mau menolong saya?
Lalu kenapa sekarang ibu menginginkan saya di dalam kehidupan ibu?
Saat itu ibu memang khilaf dan tidak seharusnya ibu melakukan hal itu.
Tapi kamu harus percaya.
Sejak saat itu, ibu tidak pernah berhenti melupakan kamu.
Dan ibu terus mencari kamu.
Sekarang ibu bisa berada di dekat kamu.
Ya Allah, ibu berpikir seperti itu.
Fatimah, kamu itu gila apa?
Kamu mau pergi ke Jakarta?
Yang penting saya harus ke Jakarta, saya udah nggak peduli.
Ya ampun, Fatimah.
Kamu itu mau ke mana tujuan kamu?
Jakarta itu kota besar, besar sekali.
Ya ampun, Abdullah.
Kamu kok nggak memberitahu toh? Nggak ngasih nasihat sama Fatimah toh?
Dia tuh mau pergi ke Jakarta.
Masya Allah, Bu Ajis.
Saya mah sudah capek menasihati Fatimah.
Tapi dia tetap kekeh mau pergi ke Jakarta.
Hah, sekarang giliran Bu Aji saja ya.
Fatimah, kamu ini sudah tua dan kamu sakit-sakitan.
Kamu tidak ngerti juntrungannya kota Jakarta.
Kamu belum pernah ke sana.
Dan kamu tidak kenal siapa-siapa.
Kamu nanti mau di mana?
Mau tinggal di mana?
Ya di mana aja saya bisa tinggal, Bu.
Saya nggak peduli.
Saya yakin Tuhan itu akan membimbing saya karena saya itu punya niat yang baik.
Terus kamu gimana cara kamu?
Ya, saya kan bisa tanya sama teman-temannya Aditya.
Mereka pasti tahu alamatnya Aditya.
Dan kalau saya sudah ketemu,
Saya yakin Saskia itu ada di rumahnya Aditya, Bu.
Terus bagaimana cara kamu menemukan Saskia?
Ya, saya pergi ke alamat rumahnya Aditya.
Saya yakin Saskia ada di sana, Bu.
Setelah itu saya baru menentukan apa langkah saya selanjutnya.
Kamu tahu alamatnya Aditya?
Ya saya kan tinggal tanya sama teman-temannya Aditya.
Mereka juga pasti akan kasih tahu.
Fatimah, sebaiknya kamu jangan pergi.
Ibu, ibu nggak perlu menghalangi saya.
Tekad saya itu sudah bulat.
saya juga sudah sampai ke rumahnya
Saya juga sudah sampaikan ke Akang.
Saya nggak bisa, Bu, begini terus-terusan.
Setiap detik, setiap menit.
Saya selalu mengingat Saskia.
Saya juga nggak peduli lagi, Bu.
Ibu macam apa saya ini, Bu?
Kalau saya ini di sini cuma menunggu, menunggu.
Saya harus berbuat sesuatu.
Insya Allah, Bu.
Allah akan membimbing saya dan membantu saya.
Kalau kamu nekat mau mencari Saskia.
Ibu doakan kamu di Jakarta nanti cepat menemukan.
Terima kasih, Bu.
Nadia, selama ini saya hanya mendengar tentang keajaiban.
Tapi sekarang, saya bisa merasakan dan melihatnya sendiri di depan mata saya.
Dulu, seminggu yang lalu, dia
saya juga ingin mencari saskia
Pasien yang terbaring tak
Berdaya. Tapi
Sekarang.
Bahkan bisa membuktikan.
Kalau dirinya seorang dokter.
ibu akan menyembah tren
Akan membuat Bapak sehat.
Saya yakin itu, Pak.
Itu harus kita syukuri.
Terjadi karena izin dari Allah.
Bagaimana kalau kita
Membawa kakek ke rumah sakit di Jakarta.
Insya Allah kakek nggak akan pakai lagi kursi roda ini.
Saya setuju apa yang dikatakan Aditya.
Saya bahagia sekali.
Ibu kamu adalah.
Wanita yang amat baik.
Ibu tahu ibu saya?
Ibu pernah bertemu dengan ibu kamu, Nak?
Ibu pasti salah orang.
Di mana ibu mengenalnya?
Saya pernah bertemu dengannya.
Saya juga mengembalikan.
Iya benar, Nak.
Untuk menemui anak ibu, kan?
Sekarang kamu sudah menemukannya.
Ibu mengetahui semuanya.
Berusaha mencari kamu.
Saat ibu kamu menolak lamaran kami, hati kami sangat hancur.
Kami terus memikirkan kamu.
Imam juga hancur karena dia terus juga memikirkan kamu.
Tapi ibu terus menasehati dia untuk berusaha melupakan kamu.
Dan dia berusaha keras untuk itu.
Tapi sekarang ibu senang kamu sudah berada di sini.
Dan Imam juga pasti akan bahagia.
Oke, ya baik dok. Terima kasih. Assalamualaikum.
Ibu bicara dengan dokter yang menangani kamu.
Dokter bilang keadaannya semua baik-baik saja.
Hasil pemeriksaan kamu juga bagus.
Cuma ada beberapa masalah kecil saja yang tidak terlalu penting.
Jadi berapa lama lagi saya harus tinggal di sini, Bu?
Sampai kamu sembuh, terus kami akan membawa kamu pulang.
Dan kamu bisa telepon ibu kamu.
Lo jalan lihat-lihat dong.
Hati-hati ya kalau ngomong.

Jangan macem-macem ya sama.

sebenarnya sudah baik rupanya

Perempuan.
mutus baik baik saja